Pusing banget ini kalau pikiran nih jadi banyak banget masalah.
Mulai dari masalah keluarga, masalah percintaan, masalah kerjaan, masalah rumah tangga.
Semuanya numpuk di kepala sampai bikin susah tidur, susah konsentrasi, bahkan berujung depresi sampai memicu penyakit.
Jangan sampai deh.
Nah, mencurahkan masalah kepada orang lain ternyata bisa mengurangi depresi loh.
Tapi yang jadi pertanyaan adalah, apakah semua orang itu adalah tempat bicara yang tepat?
Masalah kesehatan jiwa menjadi salah satu problematika dalam kehidupan.
Terlebih saat pandemi COVID-19.
Tidak sedikit mental masyarakat terguncang akibat situasi yang sulit diprediksi.
Perasaan cemas, takut, hingga tekanan mental kerap menghantui. Survei Perhimpunan
Persentase angka tersebut, 49%-nya bahkan berpikir tentang kematian. Riset Kesehatan Dasar 2018 juga mencatat lebih dari 19 juta penduduk Indonesia berusia lebih dari 15 tahun mengalami gangguan mental emosional.
Lebih dari 12 juta orang berusia lebih dari 15 tahun mengalami depresi.
Salah satu solusi mengurangi beban kesehatan jiwa adalah dengan menyampaikan curahan hati.
Tahun 2020, pemerintah meluncurkan layanan konseling gratis yaitu Sejiwa.
Layanan ini ditangani 875 relawan yang terdiri atas konselor dan psikolog dari Himpunan Psikolog Indonesia.
Melalui hotline 119 ekstensi 8, kita bisa curhat dalam waktu maksimum 30 menit.
Layanan gratis ini bisa diakses mulai jam 9 pagi hingga 9 malam.
Sayangnya tidak mudah untuk bisa langsung.
Terhubung dengan layanan ini.
Setelah berhasil terhubung, tahapan konseling dimulai dengan pendataan dan menentukan topik pembicaraan.
Setelah itu barulah relawan konselor dan psikolog mendengarkan dan merespon keluh kesah yang saya sampaikan.
Layanan kesehatan ini kan sifatnya psychological first aid ya.
Bantuan psikologis awal ya.
Itu sama dengan P3K-nya kalau medis.
Jadi artinya bahwa pada saat
Pada saat orang mengalami persoalan awal, inilah bantuan psikologisnya awal di situ.
Sehingga kita tidak memerlukan waktu yang panjang karena akan dilingkan.
Tadi dikatakan, kalau persoalannya ada persoalan tentang KDRT, kekerasan,
Maka diarahkan ke Dinas Sumber Daya Perempuan atau ke jalur-jalur Kemen PPPA.
Kalau persoalan yang terkait dengan bantuan sosial diarahkan ke Kemensos gitu.
Atau kalau itu persoalan lebih berat lagi, maka diarahkan pada psikolog. Gitu.
Selain lewat sambungan telepon, pemerintah juga memiliki layanan curhat gratis tatap muka.
Mobil anti galau diluncurkan tahun 2016 oleh Kementerian Sosial.
Namun sejak pandemi 2020, aktivitas mobil ini berhenti beroperasi karena kebijakan PPKM.
Banyaknya minat masyarakat untuk curhat ternyata menjadi celah bisnis tersendiri.
Belakangan, penyedia layanan curhat berbayar di jagat maya juga bermunculan.
Salah satu penyedia layanan curhat berbayar mencatat.
Menggunakan aplikasi curhat berbayar pada gawai cukup mudah.
Pertama, pilih topik pembahasan.
Kemudian tentukan ingin curhat dengan konselor atau psikolog.
Tentunya ada perbedaan harga.
Tarif teman curhat konselor Rp30.000 per sesi.
Sedangkan psikolog mulai dari Rp100.000.
Meskipun tidak gratis, dari cuitan sebagian masyarakat.
Layanan curhat berbayar dinilai sangat membantu masalah psikologi.
Kami ingin memfasilitasi ya orang-orang ketika ingin curhat.
Gitu ya. Kalau sudah di sosial media khawatirnya nanti orang lain malah tahu.
Kemudian malah terjadi cyberbullying dari
Kami harapannya dengan adanya relief, kami bisa menjembatani masyarakat di luar sana.
Agar bisa terhubung dengan bantuan-bantuan yang profesional dan tidak apa ya, judging.
Sehingga mereka bisa menyampaikan masalahnya dengan nyaman dan aman gitu.
Berbeda saat curhat dengan teman atau orang terdekat.
Mencurahkan isi hati kepada profesional seperti psikolog sekaligus bisa menjadi rujukan awal.
Apakah pengguna jasa perlu mendapat layanan medis lanjutan atau tidak.
Dan dari kedua layanan curhat itu saya menyimpulkan.
Curahan hati setiap pengguna jasa ditangani oleh profesional.
Perbedaan yang paling mencolok, harus sabar menunggu antrian.
Jika ingin mendapat layanan curhat gratis milik pemerintah.
Sementara layanan curhat berbayar bisa diakses sesuai kemampuan finansial.
Tim Liputan CNN Indonesia.